Gubernur DKI Jakarta Basuki Cahayapurnama menjamin ketersediaan bahan pangan di DKI Jakarta mencukupi.
Sehingga tidak akan menyebabkan kenaikan harga secara drastis.
Hal ini terjadi karena program subsidi di DKI berjalan dengan baik.
Namun jaminan ini tidak berlaku untuk cabai dan juga bawang yang masih terhambat proses penyimpanannya.
Pemprov DKI masih menyiapkan kontainer dengan penjaga suhu ruangan.
Agar cabai dan juga bawang tidak busuk saat didistribusikan.
Saya kira Jakarta sekarang malah bukan inflasi harga makanan pokok, deflasi.
Kenapa? Karena program kami yang KJP, PHL semua termasuk beras jalan dengan baik.
Ya sekarang orang beli daging 35 ribu, kita subsidi sepanjang tahun.
Jadi semua orang yang PHL yang macam-macam punya kartu ATM itu bisa lebih murah.
Beras juga 6.000 yang premium.
Jadi dengan adanya ini otomatis akan.
Kita yakin ini akan terjaga dengan baik.
Dan produser lapangan CNN Indonesia Intan Novanaya di Pasar Induk Kramat Jati, Jakarta saat ini.
Intan, apakah sudah ada kenaikan harga, apalagi ini menjelang bulan puasa sebentar lagi?
Ya, berdasarkan hasil pantauan kami di Pasar Induk Kramat Jati, Jakarta Timur,
Memang beberapa harga bahan pangan sudah mengalami kenaikan, di antaranya cabai dan juga bawang.
Selain cabai yang mengalami kenaikan yang cukup tinggi, namun di sini keadaannya Reinhard.
Dan hal tersebut atau kondisi ini dikeluhkan oleh para penjual dikarenakan menurunnya para konsumen untuk membeli.
Dan saat ini saya sudah bersama dengan Pak Irmanto.
Iya, memang bawang putih naiknya dari sudah 3 minggu yang lalu ya, dari 30.000 sampai sekarang 58.000.
Itu dikarenakan pasokannya kurang. Gitu.
Kebetulan juga ini sudah akhir panen.
Di samping itu juga kan pas maaf, kebetulan pas bulan puasa.
Sebetulnya bulan puasa nanti itu sudah murah, tidak mahal.
Ya, kira-kira bulan 6 nanti kan panen barunya sudah nyampe.
Pak, ini baru tahun ini terjadi kenaikan menjelang puasa karena cukup tinggi nih Pak.
Atau tahun kemarin tidak mengalami kenaikan nih Pak? Seperti apa?
Ini kebetulan sih sebetulnya bukan kenaikan pas bulan puasa, karena bulan puasanya maju.
Memang setiap bulan 5 itu bawang putih.
Sebenarnya kan kalau puasa tahun yang lalu kan bulan 8.
Jadi barang itu sudah banyak. Jadi pas puasa itu sudah murah.
Dampaknya dari kenaikan ini seperti apa, Pak?
Apakah masih banyak yang beli atau jadi inventory-nya jadi banyak hal yang busuk, bawang-bawang putih yang busuk seperti apa?
Agak berkurang sih, agak berkurang beli karena mahal ya.
Masih laku, cuman berkurang yang beli gitu.
Ya maksudnya kalau begini-begini terus kan kita juga termasuk ya rugi karena penyusutan barang.
Terima kasih banyak Pak, semoga nanti bulan Ramadan tidak naik lagi ya Pak ya.
Ya, Reinhard, seperti yang dikatakan oleh Pak Irmanto, memang pada menjelang bulan Ramadan ini
Cukup mengalami kenaikan, namun Pak Irmanto dan juga penjualannya berharap Ramadan pada saat Ramadan.
Harga bawang putih khususnya dapat menurun bahkan stabil.
Selain itu juga pemerintah juga melakukan berbagai macam langkah seperti pasar murah dan juga satgas pangan.
Untuk mencegah atau menjaga kestabilan.
Harga pangan menjelang bulan Ramadan. Reinhardt.
Baik, terima kasih Intan Novanaya langsung dari Pasar Kramat Jati, Jakarta.